Ya, berkebun menjadi salah satu pilihan aktivitas ketika pandemi dan di rumah aja.
Salah satu bentuk dari berkebun atau urban farming.
Vertical garden atau yang biasa disebut dengan dinding hijau ataupun dinding hidup.
Lalu pertanyaannya, apakah ini hanya menjadi tren semata?
Atau sudah menjadi pola hidup kebutuhan masyarakat urban kini?
Kini vertical garden pun mulai dilirik oleh masyarakat untuk menghiasi kediamannya.
Ya, vertical garden menjadi salah satu pilihan bagi masyarakat perkotaan.
Untuk tetap berkebun dengan memanfaatkan ruang dan lahan yang terbatas.
Bikin apa lagi ya di rumah gitu.
Jadi kan kelihatan di sudut rumah kadang.
Kelihatan kita kayaknya rumah kita kurang seger deh gitu.
Atau saat udara seperti panas seperti ini kan jadi orang mikir.
Untuk kayaknya kita bagusin taman aja deh.
Alokasi budget setiap orang itu bisa dialokasikan untuk menghias rumah, salah satunya dengan tanaman ini.
Muri menjelaskan ada beberapa hal yang mesti diketahui jika akan memulai membuat vertical garden.
Di antaranya adalah jenis
Tanaman yang dipilih.
Untuk di dalam ruangan atau semi outdoor yang tidak terlalu panas.
Bisa memilih jenis tanaman aglonema dan kuping gajah.
Untuk panas yang cukup terik,
Seperti untuk bagian atas atau outdoor.
Bisa memilih philodendron lemak dan sirih gading.
Witri, salah satu warga yang tertarik membuat vertical garden di rumahnya ini.
Mengaku keindahan menjadi daya tarik tersendiri baginya.
Untuk membuat vertical garden di halaman dan dinding rumahnya.
untuk tanaman yang diperlukan

Jadi lebih banyak aja.
Kalau ke atas tuh semakin banyak kan tanaman yang ada di rumah kita.
Dibanding apa maksudnya dengan horizontal seperti itu.
Kalau oksigen udah pasti lah ya gitu kan.
Cuman pasti pertamanya bukan ke situ kita.
Pikirannya pasti mata yang kita apa namanya, yang kita suka, yang kita lihat.
Kepala Divisi Manajemen Lanskap Institut Pertanian Bogor,
Hadi Susilo Arifin menjelaskan.
Sebenarnya tidak hanya tanaman hias.
Tanaman buah, sayur, obat, hingga pohon.
Merupakan vertical garden.
Yang harus diperhatikan konstruksi bangunannya.
Bisa tadi vertikultur ya dengan piping garden hanya dengan paralon.
Yang seperti di belakang saya ini kan.
Ini paralon dibuat piramid gitu ya.
Itu tentu tanaman-tanaman kecil.
Tapi kan juga bisa balcony garden.
Jadi balkon-balkon yang ada di apartemen.
Itu kan bisa ditanami dengan pot-pot yang lebih besar.
Dengan tanaman-tanaman yang lebih besar.
Kemudian hanging garden yang digantung-gantung.
Itu juga tanamannya bisa variatif.
Tergantung dari struktur civil engineering, kekuatan dari bangunan begitu.
Mengenai tren atau pola hidup, Hadi Susilo dan Muri mengatakan.
Vertical garden bisa jadi sebuah tren dan juga menjadi gaya hidup sekaligus.
Banyaknya pilihan jenis vertical garden.
Tentunya memudahkan masyarakat yang ingin melakukan urban farming. Sandra Insanasari, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.